Ini ngapa pada empet-empetan begitu masuknya? Gara-gara kamu nih. Tahu nih Haikal nih. Gara-gara kamu. Lah, aku nyalain orang, aku nyalain dia. Eh, bocah-bocah, ganggu.
lepas tuh akibat akibat kalian walaikum salam
Jatuh, saya lagi nelpon lepas. Tuh, akibat siapa? Akibat.
Yang bulbul, empo tuh kalau setiap mau ajan subuh, empok udah nyuci dulu.
Azan subuh? Iya, emang Ayang Bulbul belum tahu apa? Tapi kan itu suaranya Ustadz Musa yang bangunin sahur, sahur.
Jadi itu bukan azan subuh.
Ya Allah, Pak Ustadz dah. Biasanya bangunin sahur kagak pernah pakai toa masjid, ini mah pakai toa.
Masjid, jadi kita sangka itu azan subuh. Ah, jadi bagaimana deh ini? Positif ini juga kasihan banget.
Pakde, dia di dapur sendirian lagi. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, iya mpok lupa, Pakde kesian banget ini.

Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, ayang bulbul, ayang bulbul bantuin Mpok ya.
Tolong terusin nyuci empo ya, Tong. Ya, Tong. Ya, nih ntar kan cucian nih kalau air udah penuh, ayang bulbul.
Cucian masukin, terus tinggal pincet doang. Eh, tapi sebelum dipencet, ayang bulbul kasih itu dulu tuh.
Yang berbusa biar tambah bersih ya. Tuh semuanya tuh ada di situ tuh ya. Tinggal dikasih aja.
Kalau udah air.
Cuciannya udah dimasukin semuanya, mencet lagi biar muter ya. Ya, tolongin ya, tolongin. Positif mau sahur dulu.
Ya, masukin ke mana ya? Terus deterjen yang mana ya? Oh, ini. Nah, berisik lagi.
Tapi masukin yang mana ya? Aduh, ya udah.
Ini, nah, ini deterjennya kayaknya bagus banget, biru lagi.
Yang penting saya udah bantu positif, juga dapat banyak pahala.
Aduh, Haikal, Asun, Mail, dibuka dong matanya dong. Ini pada mau ke mana sih?
Ini. Ayo, dibuka matanya. Lo, ya ilah illallah. Kenapa jadi kayak zombie begini sih? Yang
Bener jalannya yang bener. Ayo yang rapi. Ayo Haikal, Asun, Main dengerin.
La ilah. Eh, ya udah jalan.

Ngantuknya nih. Sampai disuruh berhenti juga masih aja.
Astagfirullah.
pengulutnya uwob tetep
Mulutnya.
Nguap ya.
alu ke mana udah begitu hai
Ustadz, ya Allah, iya Pak Ustadz. Tadi Siti lagi tidur, tahu-tahu bangun.
Nyuci. Lu.
Pak, masa Pade kagak kebantuan ono masak.

Oh gitu, bantuin Pakde.
Ngagetin aja Sobri, datang-datang bersin, salam dong kalau datang tuh.
Positi, Positi mau bantuin Pakde ya?
Iya, apaan sih, aku kan ponakan Pakde.
Iya, Lukman juga.
Ya ampun.
Udah lah, mending aja.
Iya, kalau begitu deh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, taruh, taruh.
eh eh eh eh eh eh eh eh anak anak
Aduh, ngeselin banget sih.
Mendingan empok jagain ayang bulbul lagi nyuci.
Kan jarang-jarang dia temenin empok nyuci.
Alasan aja biar bisa berdua.
Waalaikumsalam Positi.
Aduh, ayam bulbul kok jadi enak ini.
Ini pasti ciri-ciri suami yang soleh.
Mau membantu pekerjaan calon istri.
Kinclong putih bersih sebersih bersihnya, ya kan?
Aman Positi, tenang aja.
Kan kalau saya udah kerjain berarti aman banget.
Aduh, tambah gregetan banget dah.
Sentil nih hidungnya biar tambah mancung.
Nah, Positi, kan kalau matiin harus dipencet ini kan?
Allah, tambah pinter banget.
Aduh.
Aduh, Mpok Siti, aduh.
Senang ya, Positif.
Ayang Bulbul, ya Allah.
Ini mungkin aja apa jadi biru begini.
Yang dikasih apa ini jadi kelunturan begini. Aduh.
Aduh, gak terima, gak terima.
Nggak jadi cinta dong.
Begini, Pak, pulangin.
Pulangin kagak jadi.
Positif bilang masukin deterjen.
Saya masukin deterjen warna biru.

Aduh, Bang.
Aduh, ya Allah. Aduh, ganti.
Satu-satunya.
Emang sudah jalanin apa segala-galanya.
Suara siapa nih? Pasti Haikal CS sama Trio Bebo. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ih, eh. Aduh, ini bagaimana sih? Bagaimana sih? Aduh, Pasrikiti. Jadi bangun, bangun, bangun. Aduh, aduh, aduh. Eh.
Ini ngapa pada empet-empetan begitu masuknya? Gara-gara kamu nih. Tahu nggak nih? Kamu. Aku nyalain orang, aku nyalain dia. Eh, bocah-bocah.
Jatuh, saya lagi nelpon.
Akibat kalian. Waalaikumsalam.
Ceritakan yang sebenarnya apa yang terjadi. Ceritakanlah padaku.
Kita tuh Pak Ustadz mau bantuin Pakde, kata positif.
Pakde gak ada yang bantuin.
Oh juga mau, Ustadz.
Biar nanti bintang kebaikan kita orang.
Juga Ustaz. Saya.
Iya, udah Ustadz ngerti sekarang ya.
Kalau kalian mau berlomba lomba dalam kebaikan.
Itu sangat dianjurkan dalam agama ya.
Karena itu termasuk dalam amalan yang baik.
Tetapi jangan kalian iringi dengan sifat sifat.
Atau perbuatan-perbuatan yang tercela.
Sampai di situ fahim tum?
Udah, sekarang kalau kalian mau bantu Pakde.
Gih, bantu Gih, silakan ya.
Apa dalam pikiran Pakde itu ternyata benar.
Yang gaduh-gaduh itu pasti suara kalian.
Pakde, Pakde nggak mungkin kan masak sendirian, Pakde.
Gimana kalau kita bantuin Pak De? Boleh. Itulah kuncinya.